Terdakwa dugaan kasus korupsi penjualan aset PT Pancawira Usaha Dahlan Iskan menolak seluruh dakwaan yang dibacakan Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Penolakan ini disampaikan langsung Dahlan Iskan di hadapan Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya.
Dahlan Iskan menolak seluruh dakwaan dengan alasan dakwaan terkesan dibuat tergesa-gesa untuk memenuhi target.
Selain itu ada beberapa dakwaan yang tidak sesuai dengan fakta di lapangan.
Dahlan Iskan juga menyampaikan ada beberapa haknya yang diabaikan terkait kasus ini.
Ketua Majelis Hakim kemudian memberi kesempatan kepada terdakwa untuk berkoordinasi dengan tim penasehat hukum yang diketuai Yusril Iza Mahendra.
Untuk memberikan kesempatan kepada tim penasehat hukum, terdakwa menyiapkan tanggapan terhadap dakwaan jaksa.
Majelis hakim menunda sidang hingga Selasa pekan depan.
Sampai hari ini sebenarnya hasil perhitungan dari BPKP itu belum disampaikan oleh jaksa penuntut umum dan sementara kami sendiri belum bisa mempelajarinya. Yang ada hanya dikemukakan.
kami sendiri pun bisa mempelajarinya
Ya, tapi dalam surat dakwaan.
Selalu kita tahu bahwa sebenarnya jaksa sudah melangkah lebih dulu.
Penyidik Pak Dahlan ini baru minta BPKP untuk melakukan perhitungan kerugian negara.
Itu kan cara yang sebenarnya terbalik.
Mestinya kan alat bukti dipegang lebih dulu baru dia lakukan langkah penyidikan.